Ini bagi tugas ya, Pak Prabowo, Gus Muhaimin keliling ke berbagai tempat, menemui berbagai tokoh.
Bahkan ketua partai-partai politik itu saling koordinasi, ya, saling update, yang namanya bestie.
Saya, bro, gua ke sana, bro, gua ke sini. Oh iya, nanti hasilnya kita ketemuan ya, updatean ya, kurang lebih begitu.
Jadi ketemu Mas Gibran pun kurang lebih begitu.
Kita tahu bahwa koalisi kita kan menargetkan kemenangan, Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Dan kemarin kan salah satu daerah yang tidak kita terlalu kuasai itu Jawa Tengah ya.
Jadi wajar kita penetrasi daerah ke sana juga kita maksimalkan.